Informasi selanjutnya, Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Menyebut penyaluran dana desa tahap pertama terus bergulir hingga minggu ketiga Juni.
Dana desa yang belum tersalurkan disebabkan karena masih terdapat permasalahan.
Namun permasalahan tersebut akan segera ditangani.
Agar perencanaan pembangunan di desa bisa secepatnya dilaksanakan.
Dengan persyaratan laporan realisasi penyaluran dana desa tahun anggaran sebelumnya.
Serta laporan konsolidasi realisasi penyerapan dan capaian serapan dana desa tahun anggaran sebelumnya.